Pakde, itu Haikal kan?
Kamu tuh bikin malu Pakde ya.
Ini udah sekian kali.
Ustadz Musa yang mulia dasar kecewa sama kamu.
Ustadz pikir kamu tuh udah berubah.
Ya minimal kalau nggak berubah jadi anak baik, berubah jadi Power Ranger lah.
Yaudah deh, silahkan kamu pergi.
Tapi ingat, kalau urusannya udah selesai, cepat balik ke pondok. Jangan kelayapan ya.
Pak Ustadz.
Oh, harus, Pak De.
Takutnya nanti ada anak anak santri maupun santriwan yang mengatasnamakan Ustadz Ridwan ataupun saya ataupun Pade.
Untuk kepentingan semata.
Ya, contohnya apa?
Haikal itu kan kabur.
Takutnya saya menjaga ada lagi haikal haikal yang lain.
Ya udah, sekarang saatnya kita cari Haikal.
Nah, itu makanya.
Dikunci lagi sih Pak Srikiti.
saya ini mau keluar sama pak d
Ini kebiasaan nih, sering mondar mandir WC ke sini, WC ke sini.
nih lihat ditutup lagi
Apa tadi yang ngunci Ustadz Musa?
Ngapa marahnya ke saya?
Tadi siapa yang pegang kunci?
Yang ngebukain dodot siapa?
Kan Pak Ustadz.
Aduh, kenapa nggak diingetin sih?
Buka dong, buka dong.
Lama deh.
Mari kita jalan.
Ayo pasti gitu ya, jaga keamanan.
Lah coba itu.
Lah dia yang ngunci, dia ngomel sama saya.
Mereka semua sudah pergi.
Iya, Tuan Sobri.
Apakah kita harus mengejar mereka, Tuan Sobri?
Sepertinya tidak perlu.
Karena saya sudah punya rencana sendiri.
Rencana lain. Siap, Tuan.
apa luar biasa
Anak yang pesantren.
Keren itu.

Uang buat adek. Wah, makasih ya, Bu.
Makasih ya. Ya, Bu.
Ya.
Mau bikin.
Ini udah jadi.
Oh, Sobri, ternyata kamu membuat drone drone yang itu tuh drone.
Drone ini kita bikin semirip mirip miripnya dengan aslinya.
Alamak, ide yang bagus tuh, Sobri.
Pakde, itu Haikal kan?
Kamu tuh bikin malu Pakde ya.
Ini udah sekian kali.
Ustadz Musa yang mulia dasar kecewa sama kamu.
Ustadz pikir kamu tuh udah berubah.
Ya minimal kalau nggak berubah jadi anak baik, berubah jadi Power Ranger lah.
Ustadz, Haikal gak mau kabur, Ustadz.
Haikal ke sini cuma mau nyari uang tambahan nih.
Buat ganti drone yang rusak, mau beli drone yang baru.
Kamu bener anak yang bertanggung jawab, Haikal.
Pakde minta maaf, Pakde suuzon sama kamu, Haikal.
Pakde minta maaf.
Aduh, pada jadi suzon sama Haikal.
Kenapa sih Pak Ustadz lebay banget?
Kalau saat ada momen sedih saya sama Haikal pasti ikut nangis.
Enggak gitu, Pak De, enggak gitu.
Oh, pengen nyanyi gitu putar-putar kayak film India.
Di sini ada pohon yang saya sedih.
Setiap ada momen mengharukan seperti ini, Pakde selalu aja nginjek kaki saya.
Maaf. Udah jadi deh.
Alhamdulillah. Udah bisa ya, Pak, diterbangin.
Jadi ongkos servisnya berapa, Pak? 100.000.
Kamu dari mana, Dek? Habis selesai sholat ya?
Bukan begitu, Pak. Aku dari Kunanta. Bajunya sih emang kayak gini, Pak.
Yaudah, kalau gitu kamu bawa aja deh mainannya.
Gak usah bayar, gratis.
bapak tau pusatnya gak ada yang bawa
Dulu saya pernah belajar di Kunanta.
Tapi cuma sebentar.
Oh iya, Dek, kirim salam ya sama Kiai Amin.
Makasih ya, Pak.
Aku punya mainan yang bisa terbang.
Kamu mau beli nggak?
Kamu yakin begituan bisa terbang?
Itu mainan siapa sih?
Mainan jelek gitu di tengah jalan.
Silahkan duduk, Pak.
Aduh, Pak, saya minta maaf, Pak.
Ya Allah, Pak, saya nggak sengaja, Pak. Pak.
Bapaknya Bimo yang sebelah sana pakai baju merah.
Tangan Ustadz Musa dicium.
Lagi deh ngomongnya.
Haikal nggak sengaja ngancurin drone si Bimo.
Itu juga bukan sepenuhnya kesalahan kamu.
Tapi Bimo juga yang kurang hati-hati.
Om, drone-nya kayaknya udah bisa terbang lagi deh. Coba tes.
Mana remote?
Udah bisa lagi ya? Udah bagus ya?
Ini uang buat gantiin drone nya, Pak.
Gak perlu, Haikal.
Ini kan drone sudah benar.
Biar kami bawa aja drone-nya.
Kamu simpen uang kamu ya.
Ternyata masih ada anak yang baik dan bertanggung jawab seperti kamu.
Iya kak, lagian uang segitu menurut Ustadz Musa belum cukup untuk benerin drone.
Cocoknya buat apa, Ustadz?
Cukupnya buat berdiri sendal kali ya?
Ya maksudnya disimpan aja uangnya ya.
Kal, kamu harus tahu, ini pancingan.
Ini bersejarah dari mana? Ini pancingan.
Cium tangan makanya.
Udah, Pak De. Hati-hati.
Gampang rapuh 15 tahun.
Pakde kenapa sih?
Aduh, itu kan yang namanya pancingan sejarah.
Sejarahnya panjang.
Apa sih? Ngilap nih air mata.
Pakde kenapa sedih sih, Pakde?
Haikal harus paham.
Aduh, Pakde kenapa sih?
Pakde, itu si Dodot lagi makan kerupuk noh.